Aku di mana ini?
Kok aku bisa ada di sini?
Mustika Sion itu pasti ada di sekitar sini.
Pasti nggak jauh dari sini.
Kayaknya emang benar Eros tidak membawanya.
Kamu pikir dengan Eros memegang mustika Sion itu,
Dia tidak akan mati.
Buktinya sekarang dia sekarat.
Berarti saat ini Eros tidak memegang mustika Sion itu.
Kalau mustika Sion itu ada di tangan Eros.
Anak saya tidak mungkin kecelakaan.
Eros pasti menyembunyikan mustika Sion itu di suatu tempat.
Aku tanya sekali lagi.
Di mana Putri Sinta dan di mana Mustika Sion?
Saya tidak tahu.
Sinta itu dimasukkan ke dalam berangkas.
Bebaskan Putri Sinta sekarang.
Atau aku akan membunuh kalian semua.
Kamu mau bermimpi?
Karena cuma Eros yang bisa membuka brankas itu.
Jadi kalau Eros mati.
Putri Sinta yang kamu cintain itu akan mati.
Kepalaku.
Kepala aku pusing banget.
Aku di mana ini?
Kok aku bisa ada di sini?
Tanganku kenapa bersisik seperti ular?
Kenapa aku jadi ular?
Aku harus jadi manusia lagi.
Aku
Bapak mau pada ke mana?
Jalan-jalan dong, Pak.
Bukannya ini sudah mau maghrib.
Apa nggak sebaiknya jalan-jalan sehabis maghrib?
Gimana? Memangnya kenapa kalau udah maghrib?
Ya Dewi dan Wisnu itu kan bukan anak kecil yang setiap maghrib harus sudah ada di rumah.
Apakah Loni itu bisa berubah wujud?
Jadi ular pada saat matahari terbenam.
Ataukah dia bisa mengendalikan perubahan wujudnya?
Loni adalah siluman ular yang kuat.
Dia bisa merubah wujud sesuka hatinya.
Makasih ya belanjaannya.
Wah, banyak sekali belanjaannya.
Wisnu bilang kan aku boleh beli apa pun.
Ah, iya, jadi soalnya Dewi bilang tuh udah lama nggak belanja baju.
Makanya jadi sekalian aja, Pak.
Dewi biasanya nggak seperti ini.
Mana pernah dia mau boros.
Bapak mau bicara sama kamu.
Ya udah kita bicara di kamar ya.
Kalau gitu biar aku ke kamar mamah dulu.
Ma, Mama tuh lagi mikirin apa sih?
Mama minta tolong kamu jagain dan temenin kakak kamu.
Kemarin ini Rama pasti terpukul sekali dengan kejadian itu.
Perasaannya masih belum stabil.
Ya udah ya, Ma. Sekarang Mama tenang, nggak usah khawatir ya.
Pokoknya Wisnu janji sama Mama, Wisnu akan selalu ada di samping Kak Rama.
Ada apa, Pak?
Kulit telur emas itu kamu taruh di mana?
Kalau
Telur emas apa ya, Pak?
Kamu bukan Dewi.
Kamu bukan anakku.
Kok dia tahu?
Dari awal aku udah curiga kamu bukan Dewi.
Dewi nggak seperti ini sikapnya.
Buka pintunya.
Tolong!
Tolong.
Mau ke mana, Pak?
Kamu bukan.
kamu bukanlah anakku
Dewi.
Bukanlah anakku.
Hubungan anak dan orang tua itu sangat dekat.
Kebetulan saya lagi butuh darah.
Dan Anda datang sendiri kepada saya.
Suara Pak Asep.
Kenapa dia minta tolong ya?
Aku juga gak tahu, Ma.
Padahal Pak Asep tuh lagi ngobrol berdua sama Dewi, Ma.
Ada apa ini?
Gak tahu, Pak Nagres.
Ini suaranya Pak Asep.
Iya Nyonya, itu suaranya Pak Asep loh Nyonya.
Pak Hansip kenapa itu?
Mereka semua ada di kamar aku.
mereka tidak akan